Kamu jangan mengarang cerita, Dandi.
Nari Rati berani melakukan hal tidak senonoh seperti itu?
Apa yang tidak mungkin?
Nari Rati itu wanita baik-baik.
Nari Rati itu wanita murah.
Minggir. Ada aku bilang.
Bahaya. Tutup mulut lancangmu.
Apa sudah rangkap nyawamu?
Berani memfitnah anak perempuanku.
Aku mengatakan yang sebenar-benarnya.
Aku tidak berbohong.
Ada yang mencari kakak.
Di luar, Kak.
Ke mana dia, Julung?
Tadi ada di sini kok.
Julung, benarkah dia di sini?
Kamu tidak salah lihat.
Aku di sini, Ratih.
Aku
aku disini rati
Mau apa kamu kemari?
Aku mau minta maaf padamu.
Angin berembus meniup dedaunan waru.
Padanya ia mengabarkan soal waktu.
Aku tahu kau kecewa padaku.
Tapi itu kulakukan semua karena cintaku begitu dalam.
Aku mohon maaf padamu.
Tidak, tidak, tidak, tidak. Hentikan.
Aku tidak mau lagi mendengar syair-syairmu itu.
Romo tidak ada di rumah, Kak.
Lepaskan! Lepaskan aku!
Demi Dewata Agung, aku akan menebus semua kesalahanku padamu.
Tidak, aku tidak mau mendengarmu lagi.
Aku akan bertanggung jawab.
Aku akan melakukan apa pun.
Kalau kau ingin mengganggu kakek.
Aku.
Kamu masih terlalu kecil untuk memahami semuanya.
Aku tidak mungkin menyakiti kakakmu.
Karena aku cinta padanya.
Kamu memberikan ini padanya.
Kamu bisa melakukannya.
Ini ramuan untuk Nari Ratih.
Suruh dia minum secara teratur.
Semoga dia lekas pulih.
Seperti yang kukatakan saat itu.
Nari Ratih sedang dalam pengaruh makhluk halus.
Mudah-mudahan Rakrian Nguru tidak curiga aku bohongi.
Kasihan sekali kalau dia tahu duduk masalah sebenarnya.
Persahabatan Rakrian Wuru dan Empu Hanggareksa.
Mas.
Depan Nari Ratih juga bisa hancur.

Atas bantuanmu, Nyi.
Semoga tidak terjadi apa-apa pada Ratih.
Semoga juga tidak terjadi kehamilan.

Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Kalau Nari Ratih berbuat yang tidak senonoh dengan Arya Dwi Pangga.

Apa ini?
Kenapa mereka berkumpul di situ?
Kamu jangan mengarang cerita, Dandi.
Nari Rati berani melakukan hal tidak senonoh seperti itu?
Apa yang tidak mungkin?
Nari Rati itu wanita baik-baik.
Nari Rati itu wanita murah.
Ada.
Apa sudah rangkap nyawamu?
Berani memfitnah anak perempuanku.
Aku mengatakan yang sebenarnya.
Sebenar-benarnya.
Aku tidak berbohong.
Kalau kamu sampai berbicara sembarangan.
Akan kubuat kepalamu menggelinding sekarang juga.
Buktinya sekarang Nari Rati jalan ke rumah kan?
Nari Rati sedang hamil.
Nari Rati tidak keluar rumah karena dia sakit.
Kurasa Narirati tidak jujur padamu, Paman.
Paman tanyakan saja sendiri pada Nari Ratih.
Coba tanya dia yang sebenarnya.
Apakah dia hamil?
Kau benar-benar berdebah bermulut lancang.
Akan kupatahkan batang lehermu.
Nangis lagi.
Kak, kayaknya itu suara Kakang Kamandanu.
Aku tidak mau lagi ditipu olehnya.
Iya bener kok.
Kakang Kamandanu.
Kakang Kamandanu.
apakah kamu tuh
apa yang kau bicarakan
Aku
Aku sudah mendengar semuanya, Ratih.
Ini bukan kesalahanmu.
Dan aku tidak pernah menyalahkanmu, Ratih.
Aku masih menganggapmu.
Sebagai gadis suci.
Dan aku bisa.